Ini si Tika pakai kabur segala, Om.
Mungkin dia udah denger berita kalau si Syifa itu diculik, Om.
Terus juga dari tadi tetangga pada datang ke rumah saya, Om.
Gara-gara curiga denger tangisan bayi, Om.
Kamu tuh gimana sih, dasar bodoh kamu?
Gimana bisa kabur sih?
Ya, terus sekarang saya harus gimana, Om?
Yaudah kamu tunggu aja dulu.
Nanti saya akan hubungi kamu lagi.
Jangan telepon-telepon saya.
Ada Pak Reno, tau nggak?
Memangnya kalau kamu tahu kamu bisa apa?
Apa yang bisa kamu lakukan?
Kamu pikir di rumah ini semuanya santai?
Semuanya berusaha untuk mencari Siva.
Ini semua gara-gara adik kamu yang ceroboh.
Jaga anak sendiri kok gak bisa malah hilang.
belum tentu kami berpikir
Tapi seenggaknya ya, Tante.
Kenny ada di samping Bella.
Kami ada untuk Bella.
Kami tenangin Bella.
Seenggaknya begitu, Tante.
Kalian itu memang dari keluarga pembohong.
Semua hidupnya penuh dengan drama.
Mendingan kalian sekarang pulang.
Ambil Siva dan bawa ke sini.
Sylvia, bisa-bisanya kamu menuduh kami yang membawa Siva.
Kami itu memang miskin, Sylvia.
Tapi kami bukan penculik.
Apa perlu saya panggil polisi biar kalian semua diseret di penjara?
Mama, apa-apaan sih kamu?
Malah memperkeruh suasana.
Semuanya lagi cemas mikirin Syifa, kamu malah ngomong yang enggak-enggak.
Memperkeruh apa sih papa ini?
Udahlah, Papa nggak usah ngebelain mereka, ngapain sih?
Papa menjatuhkan harga diri.
Mama nih sama aja papa tidak menghormati mama kalau begini.
Gimana kita bisa menghormati kamu, Sylvia?
Sedangkan sikap kamu itu merendahkan diri kamu sendiri.
Gak usah menilai saya.
Ini rumah saya.
Lebih baik sekarang kalian keluar.
Udah pergi aja.
Kamu, Bella, keluar juga sana.
Lo suaminya Bella kan, lo bela Bella dong.
Emang sih gitu seenggaknya.
Kak, Kak, udah Kak, cukup Kak.
Mama, Kak Iko sama Kak Nur pulang aja ya.
Mama di sini nemenin kamu ya, Nak.
Kita pulang aja, Ma.
Kita keluar dari sini. Ayo.
Tante Sylvia itu emang benar-benar keterlaluan.
Udah berapa kali kita diusir dari sini sama dia.
Bella itu sangat menderita kok.
Kamu gak lihat apa kondisinya tadi seperti apa kok?
Walaupun dia tinggal di rumah mewah seperti ini.
Mama yakin dia gak bahagia kok.
Kita harus menyelamatkan dia.
Tapi.
Bella bukan anak kecil lagi, Ma.
Bella sudah dewasa.
Bella bisa menentukan hidupnya sendiri sekarang.
Mama dengarkan.
Bella tadi yang nyuruh kita pergi dari sini.
Udah, Mama jangan khawatir lagi ya.
Kamu tenang aja.
Mama yang tenang ya.
Insya Allah Bella nggak kenapa-napa, Ma, di sini.
Lindungilah keluargaku. Dan lindungilah juga anakku Syifa ya Allah.
Berikanlah aku petunjuk di mana Syifa berada.
Duh, apaan sih lu teriak-teriak? Ah? Apaan sih?
Ini pempes dedinya habis, tolong beliin dong.
Enak aja, nggak mau gua, lu aja yang beli.
Lagian lu yang udah bawa bayi ini ke rumah gue. Jadi lu yang ngurus, bukan gue.
Yaudah oke, gue yang beliin pampersnya tapi lo yang pegangin.
Anak ya. Tika, apaan ini maksud? Tika.
Pampers buat bayi ya. Sebentar saya ambilkan, Mbak.
Penculikan Siva udah nyebar.
Sketsa wajahnya Daddy juga ada di mana.
Mbak, ini barangnya, Mbak.
Hati-hati loh, Mbak, banyak penculikan bayi.
Makasih, Bu. Iya. Aduh, ini kado.
Sih katanya beli pempek.
Datang malam-malam. Ini jam segini siapa sih yang datang? Assalamualaikum. Aduh, jangan-jangan. Assalamualaikum.
Kan gara-gara nih bocah nangis lagi.
Kalau gue nggak nemuin mereka.
Bisa-bisa mereka tambah curiga.
Maaf, semuanya ada apa yang malam-malam ke sini?
Gini Pak, saya mendapat laporan dari warga.
Katanya di rumah Bapak.
Ada anak kecil yang menangis terus, Pak.
Setahu saya kan Bapak tidak punya anak dan belum berkeluarga, Pak.
Nah, itu aja masih kedengeran suara nangisnya.
Itu anaknya teman saya yang lagi main ke sini.
Ibu sama bapaknya lagi pergi untuk beliin susu sama beliin pampersnya.
Ya maklum lah, namanya juga anak kecil.
Kalau lagi lapar, bawaannya pengen nangis terus.
Kalau gitu saya mau nenangin bayinya dulu ya.
Supaya semuanya juga nggak keganggu sama nangisnya.
Benar ya?
Awas kalau tuh bayi nggak bisa diem juga.
Karena saya besok pagi-pagi mau berangkat kerja, tahu?
Ya sudah, Pak, kalau gitu kami pamit.
Warga-warga jangan sampai makin curiga deh.
Kalau mereka makin curiga, mereka pasti bakalan maksa untuk masuk ke rumah gua.
Terus ngecek tuh anak.
Ini Tika ke mana lagi?
Ya, gue harus cari tempat yang lebih aman untuk nyembunyiin tuh bayi.
Pak Reno, sudah berapa kali kami bilang, Pak.
Kami tuh gak ada hubungannya dengan penculikan itu.
Kenapa sih Bapak selalu curiga sama kami?
Reno, biar bagaimanapun juga anak Afif itu juga cucu saya.
Jadi saya juga bisa merasakan betapa sedihnya kalau kehilangan cucu.
Jadi sangat-sangat tidak mungkin saya menyakiti ataupun menculik.
Aduh, si Gavin ngapain telepon sih?
Bikin runyam aja.
Kalau Pak Reno nggak keberatan, saya mau terima telepon ini.
Halo, Om Rafiq.
Ini si Tika pakai kabur segala, Om.
Mungkin dia udah denger berita kalau si Syifa itu diculik, Om.
Terus juga dari tadi tetangga pada datang ke rumah saya, Om.
Gara-gara curiga denger tangisan bayi, Om.
Kamu tuh gimana sih, dasar bodoh kamu?
Ya, terus sekarang saya harus gimana, Om?
Yaudah, kamu tunggu aja dulu.
Nanti saya akan hubungin kamu lagi.
Jangan telepon-telepon saya, ada Pak Reno, tau nggak?
Kok cepet banget sih Om Rafiq telepon baliknya?
Katanya lagi ada si Reno.
Si Reno berarti udah pergi.
Ini tadi bukan suaranya si Om Rafiq nih.
Gue ketahuan lagi nih.
Kacau udah semua.
Siapa yang tadi telepon?
Itu teman saya.
Kalau gitu antar saya ke rumah teman Om sekarang.
Buat apa, Pak?
Itu cuma teman-teman kerja saya, teman bisnis.
Cepat antar saya ke sana atau saya antar Om ke peti mati.
Cepat antar saya.